Ya, para penggemar film Ghostbusters tertipu oleh studio film Sony Pictures.
Kemarin Sony Pictures mengumumkan bahwa Sony berhasil menciptakan Proton Pack.
Sebuah alat untuk menangkap hantu.
Sony Pictures juga menyatakan jika alat tersebut anti air dan anti lumpur.
Sayangnya ini adalah kebohongan semata.
Sony dalam memperingati Hari April Mop.
Kabar burung ini tentunya sempat menarik perhatian para penggemar film Ghostbuster.
Terlebih, seri film tersebut yang terbaru akan segera hadir pada musim panas mendatang.
Developed the Proton Pack, a product designed to capture content from a parallel dimension. Ya, dan tak ingin ketinggalan, perusahaan mobil asal Jepang Nissan.
Juga ikut memeriahkan tradisi April Mop.
Nissan merilis sebuah video di mana merek mereka dicampur dengan nama-nama perusahaan lain yang hampir mirip.
Seperti pembuat mie instan Nissin dan perusahaan pakaian Nissan.
Video tersebut dikemas seperti sebuah tayangan berita yang menampilkan kesalahan sistem pesawat ulang-alik.
Akibat sang astronot yang salah melafalkan Nissan dengan Nissen.
Video ini semata-mata ditujukan.
Sebagai lelucon untuk memperingati April Mop yang jatuh pada tanggal 1 April kemarin.